Belakang. Kamu tuh ngomong apaan sih? Udah deh, lo gak usah banyak ngomong. Kalau lo cowok sejati, lo jangan pernah nyakitin cewek lo. Oh, jadi gitu.
Di depan aku kamu bilang kamu gak ada apa-apaan sama cowok lain. Tapi aku lihat sendiri, Kay.
Kalau kamu mesra-mesraan sama
Operator baru itu. Mesra-mesraan apaan sih? Aku tuh cuma temenan sama dia. Oh, jadi temenan kayak gitu, hah? Emang dasar kamu aja yang kegatelan.
Tapi pantes sih operator pacaran sama.
Operator. Kamu tuh ngomong gak pernah mikir.
Mikir apa ya? Aku tuh kecewa sama kamu. Aku mau berhenti sini. Berhenti, Kong.
Kamu apa-apaan sih? Kay, Kay, tunggu Kay. Kay, Kay, Kay, Kay, Kay, dengerin aku dulu.
Kamu jangan kayak anak kecil gitu dong.
Kamu tuh yang kayak anak kecil. Aku udah capek sama kamu, gue.
Udah kita putus.
Kamu mau ngancam aku sama ibu aku?
Ingat ya, aku bakal bayar semua.
Hutang keluarga aku, keluarga kamu.
Aku sayang banget sama kamu, Kay.
Mungkin aku yang terlalu cemburu sama kamu.
Cuma kamu yang bisa ngertiin aku, Kay.
Udah lah, Gung.
Kamu tuh bikin aku capek.
Aku tuh pokoknya udah putus sama kamu dan.
Aku janji aku gak bakal ngulanginnya lagi.
Eh Boy, maafin sikap cowok gue kemarin ya.
Dede emang suka begitu, emosian.
Tapi lo tenang deh, semua udah baik-baik aja.
Bagus deh kalau semuanya udah baik-baik aja.
Lo tenang deh, gue masih tetap semangat, oke?
Eh Boy, lo yang kemarin kejadian waktu kecopetan di mall tuh lo kenapa sih?
Kayaknya lo tuh panik banget.
Gini loh, Kay.
Walaupun isi di dompet gue gak seberapa.
Gue ini hidup sebatang kara.
Jadi menurut gue identitas itu penting.
Apalagi untuk orang seperti gue.
Yang harus survive untuk mengisi kehidupan gue.
Serius, lo cuma hidup sebatang kara?
Orang tua gue.
Nyokap gue udah meninggal.
Dan bokap gue gak tau ke mana.
Jadi gue punya prinsip dalam hidup gue.
Gue gak mau ketergantungan sama orang lain.
Termasuk saudara gue sendiri.
Karena gue hidup dengan kaki tangan gue sendiri.
Ternyata dibalik penampilan yang selengean,
Gue itu cowok yang kuat.
Pasti cewek-cewek tuh banyak banget yang ngantri ya.
Kalau mereka ngantri pasti mereka ada keperluannya.
Tolong dong manggilnya jangan Mbak, Oli aja.
Aku itu baru beres studi di Amrik.
So aku lagi belajar buat ngelola mall ini.
Kalau kamu lagi nggak sibuk.
Tolong temenin Oli buat jalan di sekitar mall.
Boleh, boleh, Pak.
Tapi nggak hari ini ya, Pak.
Soalnya lagi banyak kerjaan, Pak.
Yaudah kalau gitu Mbak, maksud saya.
Oli, Pak, saya permisi dulu ya.
Bukannya kamu jalan sama temen kamu?
Kamu kaget ternyata aku bisa jemput kamu.
Bukan cowok selengean itu.
Kalau kamu bisa jalan sama cowok kucel itu.
Aku dari tadi di mall ini buat merhatiin gerak gerik kamu.
Dan sekarang aku mau ngasih tahu ibu kamu.
Kalau kamu bukan cewek sebaik yang dia pikir.
Lepasin gue. Gue takut.
Kamu bilang mau berubah kan?
Aku mau buktiin kalau kamu itu bukan cewek yang setia.
Kamu tuh salah paham.
Aku tuh gak ada apa-apa sama dia.
Oh, jadi ini pahlawan kesiangan kesayangannya Keisha.
Sampai dibela-belain buat nusuk gue dari belakang.
Udah deh, lo gak usah banyak ngomong.
Kalau lo cowok sejati, lo jangan pernah nyakitin cewek lo sendiri.
Aku udah cukup.
Aku udah kecewa sama kamu.
dan sekarang aku minta putus
Kamu tuh hari ini udah baik banget.
Udah nolongin aku dari cowok kasar itu.
Terus kamu udah nganter aku pulang deh.
Yaudah, gue cabut ya.
Kalau Agung tahu nanti marah loh.
Kay udah putus, Bu, sama Agung.
Gak mungkin, Kay. Kamu gak boleh putus dari Agung.
Kamu kan tahu.
Iya, Bu. Kay selalu ingat kok apa yang dibilang sama almarhum ayah.
Bu, Ibu tuh gak kasihan apa sama Kay?
Ibu tahu kan Agung itu gimana?
Oke, justru itulah gunanya kamu.
Cuma kamu yang bisa merubah dia.
Supaya dia menjadi lebih baik, Kay.
Gak bisa, Bu. Agung tuh gak bakal berubah kalau karena Kay.
Tapi harus karena dirinya sendiri.
Dan Kay janji sama ibu, Kay bakal bayar semua hutang keluarga kita sama dia.
yaudah kay istirahat dulu ya bu
Panggilan kepada Bapak Parto ditunggu oleh Ibu Nitami.
Di lobi utama, terima kasih.
Dia ini anak pengelola gedung ini.
Ngelola mall ini. Kebetulan dia baru pulang dari Amerika.
Sejak kapan gue kawin sama saudara lo?
Panggil gue Oli aja kali.
Oh ya Boy, kamu jadikan temenin aku keliling?
Sebentar, aku nanya Kay dulu ya.
Tadi si Pak Doni nyuruh gue untuk memperkenalkan mall ini sama si Oli.
Yaudah gak apa-apa kok, Boy. Lagian juga ini hari biasa, jadi gak terlalu rame.
Yaudah, gue tinggal sendiri gak apa-apa kan?
kalo ada apa apa selamatkan gue ya
Eh, tapi kok gue jadi sensi ya?
Boy kan bukan cowok gue.
Tapi itu emang ngeselin sih.
Jadi cowok kok kayak gitu.
Ini untuk apa, Nak Agung?
Ini untuk keperluan ibu dan Kay sehari-hari.
Saya nggak mau terjadi apa-apa, Bu.
Terutama sama Boy, teman satu kerjanya.
Saya permisi, Bu.
terima kasih bu